Sementara itu, jelang pernikahan putri pemimpin Front Pembela Islam Rizieq Shihab, sejumlah tenda terpasang dan menutupi satu ruas jalur di kawasan Petamburan Tanah Abang, Jakarta Pusat, Sabtu siang.
Selain acara pernikahan, lokasi tersebut rencananya akan menggelar peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW pada Sabtu malam.
Kendati begitu, Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya mengaku masih enggan melakukan pengalihan arus.
Pihaknya baru akan melakukan pengalihan arus apabila terjadi peningkatan jumlah massa di kawasan ini.
Sebanyak 150 personel kepolisian lalu lintas disiagakan guna melakukan pengaturan lalu lintas di seputar wilayah Petamburan.
Untuk pengalihan arus dan lain sebagainya itu sifatnya situasional. Kita lihat situasi di lapangan. Saat ini ya situasi masih normal.
Kita lakukan pengaturan-pengaturan seperti biasa.
Nanti apabila kemudian terjadi peningkatan arus lalu lintas, maka nanti pengalihan-pengalihan arus lalu lintas ini sifatnya situasional.